Jarak yang cukup jauh tak mengurungkan niat Hajah Uus untuk berbelanja di Pasar Tanah Abang.
Bersama sang anak, Hajah Uus menempuh perjalanan dari Tangerang untuk membeli baju baru menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Baginya, harga murah, pilihan yang beragam, dan dapat melakukan pembelian secara grosir menjadi daya tarik berbelanja di pasar yang berlokasi di Jakarta Pusat ini.
Harganya lebih murah, kan harga grosir.
Tapi Ibu memang sering ke Pasar Tanah Abang? Sering.
Kalau bulan puasa ini.
pada tempat tempat yang berlaku ini
Berwarna putih dengan nomor polisi.
Padatnya pengunjung juga merupakan efek dari pelonggaran mobilitas yang ditetapkan pemerintah.
Ketika pembatasan kegiatan fisik masih sangat ketat tahun lalu, para pedagang mengaku rugi karena omset terjun bebas menjelang Idul
Kini, pedagang mengklaim terjadi peningkatan omset hingga lebih dari 50%.
Pedagang bahkan yakin peningkatan omset akan terus meningkat hingga Hari Raya Idul Fitri.
Sekarang sih udah ada peningkatan ya.
Udah ada peningkatan.
Peningkatannya signifikan nggak Pak? Maksudnya berapa baju yang bisa terjual setiap hari?
Itu yang 135-an.
Peningkatannya sekitar 60%.
Dari yang sebelum-sebelumnya.
Menurut data dari pengelola Pasar Tanah Abang Blok B, peningkatan pengunjung menjelang Ramadan sangat signifikan.
Setiap hari, puluhan ribu pengunjung datang untuk berbelanja.
Puncaknya terjadi pada Minggu 27 Maret.
Tercatat ada lebih dari 42.000 pengunjung.
Yang dulunya itu paling.
14, 15, paman sampai 25, sampai 32.
Bahkan hari Minggu kemarin itu sampai mencapai 42.
Dalam waktu sehari.
Biasanya tuh kalau hari Minggu itu pengunjungnya kurang.
Nah, kemarin hari Minggu sangat luar biasa.
Japar mengakui pengelola pasar berusaha tetap menerapkan protokol kesehatan.
Karena pengunjung memadati pasar Tanah Abang.
Namun saat puncak pengunjung padat, sulit menjaga jarak satu sama lain.
Ini ada, ini ada.
Bagai makan sayur tanpa garam.
Rasanya kurang lengkap kalau kita menyambut kemeriahan bulan suci Ramadan.
Tanpa berbelanja baju baru untuk Idul Fitri.
Maka dari itu Tanah Abang sebagai pusat grosir tekstil terbesar di Asia Tenggara turut kebanjiran pengunjung.
Bukan hanya pengunjung dari Jakarta, tetapi juga dari luar Pulau Jawa turut datang ke Tanah Abang.
Hal ini sebagai salah satu bentuk akibat dari pelonggaran mobilitas yang dilakukan oleh pemerintah.
Karena pada saat ini.
Penularan kasus COVID-19 sudah mulai menurun di Indonesia.
Ayu Rahmawati, Yudhistira Satria, Jakarta.